Awas, ada tembakan!
Tenang, ini bukan perang.
Melainkan suara ledakan dari meriam bambu yang dimainkan anak-anak.
Di Desa Cinibung, Kecamatan Cisoka, Kabupaten Tangerang, Banten selama bulan Ramadan.
Untuk menghasilkan suara, bagian belakang bambu yang sudah dilubangi diberi minyak tanah.
Suara menggelegarkan pun akan muncul jika lubang pada bagian belakang bambu ini disulut api. Sambil menunggu buka puasa, main meriam bambu. Puasa, main bambu sambil baburitan. Di bulan Ramadan ini kita juga ada segi positifnya. Satu, mengurangi dalam